Kak, kakak jangan salah paham.
Mungkin maksud Reno itu baik.
Lebih baik kakak ikutin dia, Kak.
Kakak nurut apa yang dibilang sama Reno, kakak jangan menentangnya.
Jadi kamu beneran udah ngasih tahu laki-laki yang lagi deket sama aku?
Apa urusannya sama kamu?
Kamu tuh beneran gak mau ngeliat aku bahagia ya?
Kamu sengaja manas-manasin Reno.
Masuk ke kamar.
Aku gak mau kamu bertengkar dengan Kak Fani karena masalah ini.
Kita harus bikin kenangan kita berdua.
Aku rasa nggak perlu ya.
Ya, memang nggak terlalu penting kan?
Tapi semua teman-teman aku ngelakuin itu.
Mereka selalu foto sama pasangannya.
Iya, Fani, aku tahu.
Tapi kan ini menyangkut tentang kenangan aku.
Dan aku gak mau mengingat itu semua.
aku adalah penjual cinta

Kita pergi liburan.
Aku mau ajak kakak liburan ke Amerika.
Kita road trip kayak dulu, Kak.
Sekalian napak tilas.
Reno, tapi kakak baru aja mau nemuin kamu.
Sama seseorang yang berarti banget buat kakak.
Apa menurutku ini nggak terlalu cepat?
Laki-laki yang ini beda.
Untuk menyembuhkan luka hati aku.
Sebaiknya kamu bertemu dulu.
Baru kamu nilai orang.
aku akan menemui dia
Aku akan menemui dia.
Tapi setelah kita liburan panjang, Kak.
Aku mau tahu bagaimana perasaan kakak.
Apakah setelah lama gak ketemu perasaan kakak masih sama?
Aku akan menerima dia menjadi bagian di keluarga kita.
Apa yang udah kamu lakuin?
Kamu pasti udah ngeracunin otaknya Reno.
Supaya berani menentang aku.
Kak, kakak jangan salah paham.
Mungkin maksud Reno itu baik.
Lebih baik kakak ikutin dia, Kak.
Kakak nurut apa yang dibilang sama Reno.
Kakak jangan menentangnya.
Jadi kamu beneran udah ngasih tahu
Laki-laki yang lagi deket sama aku.
Apa urusannya sama kamu?
Kamu tuh beneran gak mau ngeliat aku bahagia ya?
Kamu sengaja manas-manasin Reno.
Masuk ke kamar.
aku gak mau kamu bertengkar dengan kapal ikan sama selain itu
Ia.

Jadi ini rencana Reno untuk menghalangi aku.
Jadi dia memilih untuk berlibur bersama Bella dan juga Fanny ke luar negeri.
Aku nggak akan tinggal diam.
Kamu denger aku gak sih?
Iya, aku masih ada di sini.
Aku masih dengar.
Kamu tenang aja.
Gak akan ada yang bisa misahin aku sama kamu.
Gak akan ada yang bisa ngalangin hubungan kita.
Termasuk adik aku.
Tapi kan kalau misalnya kamu pergi selama sebulan.
Nanti adik kamu.
Afif, kita bisa majuin pernikahan kita.
Sebelum aku berangkat ke Amerika.
Adik aku itu orangnya baik.
Tapi dia itu udah diracunin sama istrinya.
Karena istrinya tuh guna-guna dia.
Istrinya tuh gak lebih dari seorang penyihir.
Tapi kamu tenang aja ya.
Aku yang bakal ngurus perempuan itu.
Kamu siap-siap untuk besok kita pemotretan.
Aku benci sama Fani.
Kalau satu-satunya cara membuat Bella bahagia adalah dengan menikahi perempuan ini.
Aku rela melakukannya.
Ini harga yang harus aku bayar.
Semoga kamu bahagia, Bella.
Ada apa ya sama Afif?
Afif, kamu kenapa sayang?
Kakaknya Reno terus-terusan membuat Bella menderita.
Sampai kapan, Ma?
Bella harus seperti ini.
Sampai kapan dia bisa bahagia?
Sampai kapan dia bisa mendapatkan cinta, Ma?
Kenapa dia terus-terusan harus menderita?
Ini ujian buat Bella.
Bella pasti bisa melewati semua ujian ini.
Aku.
Akan berhenti.
Sebelum aku memastikan bahwa Bella bahagia.
Kalau boleh jujur sebenarnya.
Kepengen mama itu supaya.
Bella tuh tinggal di sini aja sama anak-anak kamu.
Kita bantu doa aja ya.
Bella itu perempuan yang sangat kuat.
Tuhan pasti sedang mempersiapkan kehidupan di masa depan.
Yang sungguh bahagia buat Bella dan anak-anak.
Sekarang kita ke dapur yuk.
Ayo udah ikhlasin aja.
Bukan itu masalahnya, Ma.
Ayo ke dapur, Mama bikin sesuatu buat kamu.
Kecium nggak wanginya?
Wah, pas banget nih.
Wangi banget, mah.
Mama buatkan kue coklat pandan.
Tinggal ditabur dikit.
Mama buatkan kue coklat pandan.
Tinggal ditabur dikit jadi deh.
Masak dulu bentar. Kamu tunggu di meja makan aja, Gi.
Aku bantuin ya.
Aku jago masak loh. Waktu di Aussie aku kuliah.
Aku suka masak sendiri.
Sini. Masa? Udah biar sini aku. Tunggu, tunggu, tunggu.
Tapi masak makanan sama masak kue itu beda loh.
Udah mendingan aku aja yang masak.
Takutnya kamu gak bisa.
Udah, aku bisa sini, sini, sini, sini, sini, sini. Percaya deh.
Percaya sama suami sendiri.
Ya. Oke. Coba aku liatin.
Mau masukin apa dulu?
kamu kok ngejurit sih
udah udah udah
Ini kan kue kesukaan kamu, ya.
Boleh, Mama setuju.
Pasti Bella juga kangen dengan kue buatan Mama.
Ya pasti boleh dong, Afif.
Ya kan, Ma?
Iya.
Boleh. Nanti kamu tenang.
Aja aku bakal telepon Tuti untuk ngambil kuenya.
Nanti biar Tuti yang ngasih ke Bella.
Tulis apa kek pesan untuk dia.
Gak usah kali.
Nanti kebaca sama Reno.
Udah, pokoknya kamu jangan khawatir.
Kamu nggak usah tulis nama.
Nanti aku akan suruh Tuti untuk menyerahkan langsung kue.

Gak akan ketahuan sama Reno.
Pokoknya kamu jangan khawatir.

Bungkus dulu ya kuenya ya.

Bu, ada kiriman nih buat ibu.

Iya, Bi. Ini Bu, tadi ada orang yang ngirim ini.
Terus nyuruh saya buat ngasih ini ke ibu.
Yaudah, Bi, taruh kulkas aja.
Sebentar.
Aku masih menunggu.
Untuk diselamatkan kamu.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.